Rasanya perjalanan kemarin dengan PKB, Nasdem, PKS itu sudah perjalanan yang baik, nyaman, nah kita jaga ini.
Semua yang menyangkut langkah berikutnya kasih jeda sebentar.
Kasih jeda sebentar, jeda menata dulu, nutup buku, jenang sumsum, terus baru nanti kita.
Nanti ini dah, biasanya Gus.
Imin itu ora, Gus Imin itu istikharahnya mantap. Jadi kita nunggu istikharahnya Gus Imin dulu.